Juni kemarin diperingati sebagai Hari Harimau Internasional.
Indonesia hingga kini masih memiliki harimau Sumatera.
Namun kondisinya amat mengkhawatirkan dan masuk kategori terancam punah.
Perburuan dan pembunuhan terus menghantui kehidupan harimau ini di alam liar.
Lalu bagaimana kita melestarikan harimau dari musuhnya yang paling berbahaya, yakni manusia?

Seekor harimau Sumatera jantan mati dibunuh, diduga dengan cara ditombak di bagian kepala.
Organ tubuh harimau diambil diduga untuk diperjualbelikan.
Inilah nasib yang harus dialami sang raja hutan kini.
Diburu, mati diracun, tertangkap jerat baja, dan bangkainya menjadi tontonan warga.
Statusnya yang diambang kepunahan tidak menjadi pertimbangan.
Terlebih jika harimau terlibat kontak dengan manusia.
Bila ini terus terjadi, selangkah lagi harimau Sumatera menuju kepunahan.
Menyusul harimau Bali dan harimau Jawa.
Padahal di alam liar, populasinya hanya berkisar 300.
Hingga 400 ekor saja dan tersebar di beberapa wilayah di Sumatera.
Salah satu upaya untuk mencegah kepunahan harimau Sumatera adalah dengan konservasi yang terintegrasi.
Pusat Penyelamatan Satwa Taman Safari Indonesia di Cisarua, Bogor, Jawa Barat.
Menjadi pusat penangkaran harimau Sumatera terbesar di dunia.
Dengan jumlah harimau mencapai 27 ekor.
Harimau yang ada di sini sebagian besar diselamatkan dalam kondisi mengenaskan.
Akibat terkena jebakan dan terlibat konflik dengan warga.
Salah satunya Bimo.
Bimo ditemukan dalam kondisi lemah diracun warga di wilayah Riau.
Setelah dievakuasi dan direhabilitasi, Bimo kini menjadi salah satu pejantan.
Yang kerap dikawinkan dengan harimau Sumatera betina hasil penyelamatan di wilayah lain.
Berapa persen sih sebenarnya harimau Sumatera yang bisa akhirnya berkembang biak di konservasi ini?
Karena kan lihat dari dia yang sangat wild itu kan.
Agak susah sebenarnya untuk di breeding di tempat-tempat dengan sangkar-sangkar kayak gini kan.
Ya, memang habituasinya cukup lama.
Jadi harimau tersebut dalam masuk ke dalam taman safari akan melakukan.
Akan harus beradaptasi dengan lingkungan yang baru, suhu yang baru, pekerja-pekerja kiper yang baru, rutinitas yang baru.
Ya, namun karena mereka memang satwa umbrella ya, mereka tuh predator dan mereka sangat mudah beradaptasi karena mereka.
Gagak wild gitu ya.
Jadi memang membutuhkan waktu kurang lebih sekitar 6 bulan lah mereka bisa beradaptasi dengan lingkungan.
Dan setelah itu kita menunggu sampai dia memiliki umur yang cukup, menunjukkan sifat atau perilaku siap untuk bereproduksi.
Dan kita memilihkan jodohnya.
Jadi tidak sembarangan, setelah itu baru kita jodohkan dan baru kita kawinkan.
Di Taman Safari Cisarua, perkawinan sedarah atau inbreeding menjadi hal yang amat dihindari demi menjaga kemurnian genetik harimau Sumatera.
Perkawinan sedara dikhawatirkan menghasilkan keturunan yang cacat dan gampang sakit.
Asal penyelamatan harimau dan perkawinannya dicatat dan didokumentasikan secara ketat di Studbook Keeper atau buku pencatatan silsilah sehingga jelas keturunannya.
Tidak hanya dengan perkawinan alami, di pusat penangkaran ini juga dikembangkan teknologi pembekuan sperma harimau Sumatera yang diklaim sebagai satu-satunya di dunia.
Sperma disimpan dalam wadah berisi nitrogen.

Bank sperma ini akan sangat penting bila terjadi kepunahan harimau jantan. Dengan adanya sumber sperma, maka pengembangbiakan harimau dilakukan dengan inseminasi buatan.
Sangat penting sekali karena makhluk hidup punya usia dan kita tidak bisa paksakan mereka bereproduksi terus-menerus, sedangkan jumlah populasi juga semakin lama.

Pelestarian harimau Sumatera tidak bisa diserahkan sepenuhnya kepada pihak swasta.
Dan lembaga swadaya masyarakat.
Peran pemerintah, terutama Kementerian Lingkungan Hidup.
Amat penting untuk mendukung kelangsungan hidup harimau Sumatera.